Dari dunia otomotif, mobil pribadi dengan ukuran normal biasanya punya kapasitas penumpang 5 orang, 7 orang, atau bahkan 9 orang.
Di sisi lainnya sebenarnya ada banyak sekali jenis mobil mungil di dunia, bahkan ya dengan kapasitas hanya satu orang saja.
Seperti apa bentuk mobil-mobil mini ini? Yuk kita lihat informasinya.
Era mobil mungil sebenarnya sudah lama dimulai.
Mobil legendaris BMW Isetta yang diproduksi pada 1955 hingga 1962 ini misalnya.
Laman web Classic Auto Trader menyebut mobil yang dijuluki Bubble Car ini merupakan salah satu ikon BMW.
Ketika baru muncul, BMW Isetta dianggap berhasil menyelamatkan perusahaan asal Jerman itu dari kebangkrutan.
Secara desain, mobil dengan kapasitas dua penumpang ini juga unik.
Satu-satunya akses masuk penumpang berada di bagian depan mobil.
BMW Isetta dibekali mesin bensin 298 cc dengan dimensi ukuran panjang 2,29 meter dan lebar 1,37 meter.
Mobil ini sekarang menjadi incaran para kolektor mobil klasik.
Di beberapa belahan dunia, BMW Isetta juga masih terlihat di jalan-jalan.
Berikutnya, ada mobil bernama Corbin Sparrow.
Perusahaan yang didirikan oleh Mike Corbin dan berbasis di California.
Amerika Serikat ini sejak 1996 telah memproduksi dua generasi mobil Sparrow.
Mengutip laman web New York Times, Corbin Sparrow tampil pertama kali pada San Francisco Auto Show 19.
Bentuknya yang mungil berhasil menarik perhatian pengunjung saat itu.
Mobil ini hanya berdimensi lebar 1,4 meter dan panjang 2,3 meter dengan bobot 170 kg saja.
Corbin Sparrow bermesin listrik dengan baterai lithium 20 kW.
Yang dapat membuatnya melaju sejauh 160 km dengan kecepatan maksimal 130 km per jam.
Meski terlihat seperti mobil konsep, Corbin Sparrow telah memiliki izin jalan.
Dan sudah banyak digunakan warga Amerika sejak akhir 90-an.
Serupa dengan Corbin Sparrow, Commuter Cars Tango juga mengusung mesin listrik dengan ukuran dan dimensi yang terbilang kecil.
Meski sama-sama hanya mampu mengangkut satu penumpang.
Tango adalah mobil mungil dengan empat roda.
Berbeda dengan Corbin Sparrow yang beroda tiga.
Meski rodanya lebih banyak, lebar Tango hampir setengahnya Corbin Sparrow, yaitu 99 cm.
Namun, mobil ini sedikit lebih panjang, yakni 2,5 meter.
Menurut laman carreviews.com, baterai 12 volt yang digunakan Tango dapat membawanya melaju hingga kecepatan maksimal 240 km per jam.
Tenggo yang dapat mencapai kecepatan dari 0 hingga 100 km per jam dalam 4 detik ini pun tergolong stabil.
Karena menggunakan suspensi independen di keempat rodanya.
Meski mungil, Tango dijual di pasar Amerika dengan harga mulai 108 ribu dolar atau setara 1,47 miliar rupiah.
Jika tiga mobil tadi belum cukup mungil,

Seperti yang ditampilkan di laman web Autocar Digital Trend hingga Guinness World Record, semua sepakat.
Peel P50 adalah mobil termungil yang pernah ada.
Mobil yang diproduksi antara 1962 dan 1965 ini hanya dibuat sebanyak 50 unit.
Laman web The Sun menyebut fitur pelengkap seperti lampu malam, wiper kaca, serta mesin 50 cc.
Membuat mobil berpenumpang satu orang ini.
Masih memiliki izin jalan hingga kini.
Dengan postur yang mungil, yaitu panjang 130 cm dan lebar 99 cm,
Will P50 cukup leluasa melewati jalanan macet.
Mobil beroda tiga ini bahkan dapat bermanuver di ruangan kerja Anda.
Namun, meski memiliki keunggulan karena ukurannya yang mungil,
Mobil berbobot 56 kg ini tidak memiliki gigi mundur.
Satu-satunya cara untuk membuatnya mundur atau berbalik arah adalah dengan bantuan tangan manusia.
I do not know. And it has no reverse at all. So what you have to do is get out.
silakan beri tahu di kolom komentar